Lo gak mau ngajak adik gue dansa?
Lu cowok kan?
Ibunya sama-sama tukang igo.
Pasti kamu lagi mimpiin balon biru ya, Din.
Saya pasti akan bantu kamu mengurus bayi kita nanti.
Kok dia bisa denger isi hati gue?
Mama kamu jadi datang kan ya?
Mama katanya nggak enak badan jadi nggak bisa datang.
Palingan besok aku coba jengukin dia.

coba jemukin dia
Nanti pas jenguk bawa makanan kesukaan mama kamu.
Pasti senang.
Udah jam segini. Catherine mana ya?
Kamu nggak taruh di meja aja?
Dipegangin takut hilang.
Kak, maaf ya, aku terlambat soalnya tadi aku sama Mas Randy nyari kado dulu.
Kok pakai repot-repot segala sih?
Makasih ya Ren ya, repot-repot deh.
Selamat ulang tahun ya.
Makasih sekali lagi ya, Ren ya.
Udah baikan sama Randy?
Lagi pula siapa yang berantem, orang kita nggak berantem ya kan?
Aku juga maunya kamu happy, kamu seneng, gak berantem.
Itu kan enak dilihat.
Jangan pernah lo sakitin adik gue.
Jangan mainin dia.
Ah, udah, mendingan sekarang kita duduk terus pesen makanan ya.
Pada lapar kan?
So, kita mau makan malam di mana, Pak?
Sunset aja yuk.
Bosen gak sih, Pak, di sana terus?
Kan enak di sana ada private room.
Tapi gimana kalau kita cari suasana baru?
Kita ke Pandora Cafe aja ya, Pap.
Thank you, Mom.
Sama-sama sayang.
Lo gak mau ngajak adik gue dansa?
Ayo.
Kan? Yuk. Eh, kamu.
Aku

Aku
Aku
Aku
Aku
Eh, kenapa sayang? Kamu
Kok nangis?
Udah di atas, Pak.
Sini. Iya. Tapi dia nggak sendiri, Pak.
Saya lagi dansa sama Catherine.
Mereka berdua mau.
Banget Pak di atas.
Sakit hati aku ngeliat itu, Pak.
Tapi aku tahu.
Berarti Adi ngebatalin janji hari ini sama.
Karena dia tuh pengen ketemu sama Catherine ya, Pak. Dia pengen ngedate sama Catherine, makanya dia batalin janji sama aku. Udah, ya. Nanti papa yang
Tunggu ya, Jess.
Kalian di sini aja.
Aduh, ada Angga dan Michelle lagi.
Mereka pasti ngenalin saya.
Dan mereka akan tahu siapa bapaknya Jessica.
Takutnya mereka nanti akan bilang ke Aldebaran.
Mudah-mudahan papa udah tidur.